Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami akan membahas hal yang sepanjang hari ini menjadi trending.
Ada gelombang unjuk rasa mahasiswa di beberapa titik di Yogyakarta, di Malang, di Bandung, kemudian di Jakarta.
Yang masih berlangsung sampai hari ini. Kami juga masih akan sekarang menayangkan gambar terkini.
Suasana di depan gedung DPR.
Per 10 menit yang lalu masih terjadi konsentrasi massa di depan gedung DPR RI.
Pak Ifdhel Kasim, tenaga ahli utama kantor staf Presiden.
Pak Ifdal, Pak Presiden memantau situasi ini atau tidak? Apa responnya?
Ya, pasti memantau ya.
Perkembangan yang terjadi sejak pengajuan revisi undang-undang KPK sampai sekarang ini.
Dan tentu aksi yang.
Dari kemarin dan hari ini juga ada dalam pantauan Pak Presiden.
Makanya tadi kemudian memberikan konferensi pers soal itu.
Tadi kan memang sudah ada agenda ya dengan pimpinan DPR untuk membicarakan undang-undang RKUHP.
Nah, sekalian membicarakan apa yang dibicarakan dengan pimpinan DPR.
Sekaligus juga merespon perkembangan yang terjadi.
Oke, menarik kemudian kita melihat ada pernyataan dari Pak Muldoko di hari yang sama hari ini juga mengatakan.
Ada pernyataan yang kan biasa ya, kalau Mas Adi kan kita lihat kan biasanya agak-agak unik nih.
Pernyataannya adalah ada pernyataan ada yang ingin mengganjal pelantikan.
Apakah itu termasuk juga dengan gelombang-gelombang mahasiswa?
Karena kalau kita tahu narasinya ada berbeda.
Ada narasi yang mengatakan memang ini gelombang mahasiswa murni, ada yang mengatakan ini ditunggangi dan lain sebagainya.
Ya, dalam politik kan semua serba mungkin. Ya.
Apalagi memang kita tahu dalam waktu beberapa hari ke depan, tanggal 20 Oktober kan akan ada pelantikan presiden.
Dan kita tahu bahwa memori tentang pilpres kemarin itu kan masih ada di para pemilih.
Dan kelompok kelompok yang menjadi pendukung masing masing calon itu kan masih belum lepas dari apa yang terjadi kemarin.
Nah, karena itu tentu saja apa yang disampaikan oleh Pak Muldoko selaku Kepala Staf Kantor Presiden.
Itu tentu berdasarkan masukan masukan dari berbagai ini.
Informasi ya, termasuk analisis analisis yang diperoleh dari Badan Intelijen Negara dan seterusnya.
Karena tentu itu tidak pukul rata terhadap semua aksi yang berlangsung sekarang ini.
Tapi pasti di tengah aksi gerakan kelompok kelompok mahasiswa yang terjadi di beberapa kota ini.
Pasti juga ada politisi politisi yang juga mempunyai agenda tersendiri yang berbeda dengan agenda yang disuarakan oleh para mahasiswa.
Tentu sebagai pemerintah tentu harus mewaspadai semua.
Karena pemerintah itu kan bertanggung jawab terhadap menjaga ketertiban umum.
Nah, karena itu harus melihat.
Membaca situasi.
Apa.
Tuntutan ekspresi demokratis dari generasi muda ini memang sesuatu yang sangat diperlukan oleh republik ini.
Tapi juga mewaspadai sesuatu yang ada di belakang ini juga menjadi tugas dari pemerintah juga.
Untuk sebagai bentuk dari tanggung jawab untuk menjaga ketertiban umum.
Oke, oke. Pak Taufik, bagaimana dengan Anda?
Ada wakil rakyat di Komisi 3 yang saat ini disorot, beberapa pekan ini disorot.
Tapi Anda pasti juga mendapatkan kegelisahan atau informasi yang Anda terima dari teman-teman yang berada di lapangan kan?
Begini, saya misalnya terlibat di dalam pembahasan undang-undang KPK.
Saya juga adalah salah satu anggota panja RUKP.
Ketika saya datang dan kemudian saya membahas undang undang tersebut.
Tidak ada terbersit di hati saya sedikit pun.
Ya, untuk mempersulit bangsa Indonesia ini.
Tidak ada sama sekali kemudian kita ingin merumuskan norma yang menjadi pasal itu agar kemudian bangsa Indonesia susah.
Tetapi yang kita pikirkan itu ketika kita rumuskan pasal itu.
Ke depan adalah bangsa Indonesia menjadi lebih baik.
Kita diingatkan Anda oleh seorang ahli pidana dari Belanda.
Anda bikinlah undang-undang.
Jangan sampai kemudian membuat susah Anda bangsa sendiri.
Kami itu yang kami pikirkan, tidak ada sama sekali.
Tetapi harus ingat, kita ini adalah bangsa Indonesia.
Bangsa Indonesia itu sekarang ini telah ada ideologinya.
Ketika kita buat sekarang ini undang-undang ini.
Kita berada di bawah ideologi Pancasila.
Yang kedua adalah kita perhitungkan sekali.
Bahwa bangsa Indonesia adalah bangsa religius.
Yang ketiga kita perhitungkan sekali adalah bangsa Indonesia ini ada warisan kultural.
Nah, berdasarkan itulah semuanya.
Kita membuat sebuah undang-undang.
Yang itu adalah baik terhadap masa depan.
Kalau memang itu adalah misalnya ada yang kita anggap.
Ada kultur yang disebut adalah kultur yang menyimpang.
Maka di sinilah kesempatan kita memperbaiki.
Jadi tidak ada kemudian sama sekali kita berpikir.
Agar bangsa ini adalah susah ke depan.
Tetapi kita berpikir dengan kita buat undang-undang ini.
Ke depan bangsa Indonesia menjadi lebih baik.
Sekarang yang tidak dipahami misalnya bahwa sesuatu itulah tidak baik.
Dengan dimasukkan pidana.
Maka menjadi jelas bahwa itu di dalam etika dan kemudian budaya kita.
Itu tidak boleh.
Maka kita buatlah seperti itu.
Jadi semuanya adalah untuk kebaikan.
Jadi tidak merasa ketika masuk ke dalam.
Selalu ketika masuk ke dalam pembahasan undang-undang saya.
Dalam hati saya jangan sampai saya ini adalah terperdaya dengan sikap ujub saya.
Dan selalu saya mengucapkan bismillah.
Moga moga ini baik bagi bangsa Indonesia.
Jadi tidak ada sama sekali seperti yang dikirakan bahwa ini adalah akan merusak demokrasi.
Merusak ini, merusak itu dan sama sekali.
Sekalipun kemudian ada permintaan penundaan itu, menurut Anda itu tidak akan mempengaruhi?
Tidak akan dibahas, tidak akan berpengaruh besar dalam proses ini?
Ini yang mana?
Yang penundaan RKUHP misalnya.
Permintaan dari pemerintah.
Persoalan penundaan itulah yang saya hendak sampaikan.
Persoalan penundaan itulah persoalan politik.
Nah, kami setuju dengan keputusan nanti apa yang telah dicapai antara DPR dengan Presiden.
Itu apa pun kami dari fraksi Nasdem setuju, tidak ada masalahnya.
Ini yang kita persoalkan.
Ya, itulah pasal per pasal.
Yang dianggap itu adalah mengungkungi, ya kan?
Demokrasi, merusak kemudian tatanan yang ada dan sebagainya.
Saya ini adalah setuju kalau itu kita diskusikan satu persatu.
Yang mana yang kemudian itu adalah merusak.
Merusak tatanan yang telah ada.
Tidak ada mana yang kemudian itulah akan membuat hancur demokrasi di Indonesia.
Saya ingin tahu betul hal hal yang seperti itu.
Nah, karena itu.
Saya berharap mahasiswa, saya ini kan adalah aktivis mahasiswa.
Ya kan, tahun 80-an.
Saya ini adalah di HMI dan saya ketua umumnya.
Saya paham tentang apa yang dipahami oleh masyarakat.
Tetapi saya berharap di dalam konteks ini.
Di dalam konteks sebuah undang undang yang kita pikirkan adalah untuk masa depan bangsa Indonesia.
Coba dipelajari lebih dalam.
Jangan kemudian belum memahami secara utuh.
Tetapi hanya karena pendapat yang muncul dari sejumlah orang.
Kemudian diterima mentah-mentah, kemudian mengatakan bahwa adalah wakil rakyat ini tidak mewakili rakyat lagi.
Saya ingin mengatakan bahwa undang-undang KPK.
Undang-undang KUHP didukung oleh 10 fraksi di DPR.
Kalau didukung oleh 10 fraksi di DPR, artinya apa?
Jadi ini harus kita pahami. Jadi jangan sekali-sekali. 70% ya?
Jadi kalau menurut Anda sekarang yang berunjuk rasa itu berapa?
Sisanya atau Saya tidak ingin, karena itu saya tidak ingin dibentur-benturkan dengan persoalan jumlah yang hadir di lapangan.
Ya kan? Kami ini adalah dipilih langsung oleh rakyat.
Karena itu adalah hadir partai-partai politik ke DPR.
Kalau nggak mungkin hadir partai politik DPR kalau nggak dipilih.
Apa persoalan dengan hal itu?
Nah, kalau yang mendukung cuma satu partai Nasdem misalnya.
Ya kan, memaksa.
Itu adalah persoalan lain.
Tetapi kan persoalannya adalah sekarang didukung oleh 10 partai, 10 fraksi yang ada di DPR.
Nah, itulah sekarang kemudian yang dipermasalahkan kan Mas Adi.
Kemudian yang disuarakan oleh mahasiswa yang kemudian menduga saat ini demokrasi hanya berada di lingkungan.
Dikuasai oleh oligarki ini?
Kan kalau melihat kecenderungannya seperti itu.
Mahasiswa kalau melihat kecenderungannya 4 sampai 5 tahun belakangan kan relatif mati suri.
Tapi ada satu momentum kenapa membuat mahasiswa itu demonstrasi dalam sepekan ini satu misalnya.
Undang undang terkait dengan KPK, termasuk undang undang tentang KUHP.
Ini kan tidak masuk dalam prolegnas, Putri.
Ada undang undang yang tidak pernah diprioritaskan, tapi tiba tiba proses percepatannya luar biasa.
Diketuk cepat dan seterusnya.
Sehingga orang bertanya, ini agenda apa?
Bahwa apa yang disampaikan oleh Pak Ifdal, Pak Taufik ini bahwa ini adalah untuk kebaikan bangsa.
Iya, tapi karena ini proses terlampau cepat, jadi orang bertanya tanya kok cepat tidak melibatkan rakyat.
Yang kedua, ini menutup ruang diskusi.
Ada ruang dialog yang kemudian sengaja ditutup sepertinya oleh teman teman DPR dan pemerintah.
Sehingga tidak ada public hearing terhadap kelompok kelompok yang selama ini menolak.
Terlepas dari berapa jumlah yang menolak, misalnya ada sekitar 30 sampai 40 aliansi kampus menolak tentang revisi Undang-Undang KPK.
Ada kelompok aktivis mahasiswa, ada kelompok LSM, civil society.
Begitu banyak. Biasanya undang-undang yang dibahas di DPR ini selalu melibatkan public attentive.
Jadi diundang pihak pihak yang terkait untuk memberikan kritik, feedback, dan masukan.
Sehingga ketemu ada konklusi dalam daftar inventarisasi masalah undang undang itu.
Nah, RUU KPK, RUU KUHP, dan seterusnya itu tidak melibatkan public attentive sehingga protes terjadi di mana mana.
rakyat yang selama ini engage terhadap persoalan persoalan yang terjadi di dpr dan di dpr

jadi saya rasa yang paling penting adalah kita berkata bahwa kita tidak memiliki kekuasaan untuk menghalau ini
Itu yang kedua.
Yang ketiga, kenapa mahasiswa ini luber ke jalanan?
Karena kelompok oposisi di parlemen nggak ada. Sami'na wa atho'na.
Saya sering memplecetkan nih sami'na wa asoina gitu.
Karena semua fraksi di Senayan ini memang sudah selesai.
Memang seolah olah tidak terjadi apa apa.
Ketika semuanya bersetuju untuk tujuan yang sebenarnya belum diketahui secara utuh oleh publik, maka.
Dari pagi sampai malam. Dan kebetulan yang demo hari ini adalah sejumlah mahasiswa saya.
Di kelas sepi tadi.
Disuruh oleh Pak Adi.
Bilang Pak Adi mohon izin hari ini absennya di Senayan aja.
Saya bilang yang penting jangan anarkis.
Yang penting jangan menghina presiden pemerintah.
Demonstrasi adalah bagian dari demokrasi.
Nggak perlu dicurigai apa pun.
Kalau ini dianggap ingin menghambat pelantikan DPR, saya kira berlebihan aja.
Semua partai politik mendukung Jokowi kok sekarang.
Kecuali memang masih ada Gerindra dan paksi yang ada.
Baru kemudian perlu dicuri.
Nggak ada, penumpang gelapnya udah nggak ada.
Siapa yang menumpang
Jadi sebenarnya sudah nggak perlu khawatir ya.
Kalau misalnya pemerintah tuh sekarang udah solid, sudah dukungannya banyak, sudah nggak perlu khawatir.
Tapi kemudian perlukah sekarang kita khawatir?
Kemudian ketika DPR kemudian sekarang ketika pemerintah minta tunda, oke kita tunda.
Tanpa ada pembahasan, tanpa ada pembicaraan.
Biasanya kan ada pembicaraan dulu, pembahasan, kemudian ada suara-suara yang berbeda.
Tapi ini tidak.
Kemudian satu suara. Artinya apakah menurut Anda sekarang
Sudah tidak ada fungsi pengawasan yang tajam lagi dari DPR.
Nanti setelah jeda ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Benarkah sekarang kemudian ketika pemerintah dan DPR kompak artinya sudah tidak ada fungsi pengawasan lagi?
Dari DPR, Pak Taufik?
DPR itu adalah lembaga legislatif.
Dia adalah sebagai checks and balance terhadap eksekutif.
Jadi semua adalah kebijakan dan keputusan eksekusinya adalah presiden.
Karena itu kami hadir di dalam konteks demokrasi adalah sebagai pembanding terhadap eksekutif.
Itulah yang kami lakukan.
Jadi di situ letaknya.
Lantas sebagai cek terhadap kami.
Yang ngecek kepada kami adalah yang memilih kami.
Itu di dapil masing-masing.
Apakah setuju atau tidak dengan sikap yang dilakukan oleh anggota DPR.
Itu dilakukan langsung.
Jadi sekarang ini semua proses politik di dalam konteks agenda agenda yang sekarang ini adalah.
Itu adalah hasil keputusan.
Antara DPR dengan pemerintah.
Dan di dalam konteks ini saya berharap selalu kepada pemerintah.
Karena pemerintah itu adalah bukan pengamat.
Kalau pengamat itu ada pendapat ke kiri dan pendapat ke kanan.
Kemudian ragu-ragu tidak bisa memutuskan.
Sekarang ini pemerintah ini saya salut.
Dia tidak ragu-ragu memutuskan saja.
Menurut saya, kami sebagai anggota DPR mengapresiasi hal tersebut.
Jadi tidak ada sesuatu yang kemudian hal yang kita anggap cacat di dalam apa pun.
Nah, saya ingin katakan lagi bahwa di dalam konteks pembahasan RKUHP.
Itulah telah berlangsung.
Di dalam periode ini telah berlangsung 5 tahun yang dulu.
Jadi sekarang baru selesai.
Tetapi harus ingat, periode sebelumnya ini sudah dibahas juga.
Sebelumnya sudah dibahas juga.
Tidak pernah selesai.
Baru sekarang inilah final.
Sudah sekian lama dibahas, diajukan sendiri oleh pemerintah.
Tapi sekarang pemerintah minta penundaan.
Itu menurut Anda bukan keraguan?
Penundaan itu adalah, ini adalah persoalannya adalah.
Saya merasa bahwa ada kekuatan kekuatan tertentu.
Yang melakukan pressure, apakah di dalam negeri dan di luar negeri.
Karena pemahamannya yang tidak tuntas terhadap pasal-pasal yang ada di dalam itu.
Banyak kemudian ketika hal tersebut hadir.
Kita menjelaskan baru memahami.
Kalau di luar itu langsung kami, ini adalah saya anggota Komisi 3.
Datang hampir semua duta besar dari Uni Eropa.
Meminta agar mengingatkan bahwa ini adalah implikasi ekonomi dan sebagainya.
Oleh pimpinan komisi dikatakan, kami membuat undang-undang ini adalah Pak Dubes.
Adalah di dalam sebuah negara kedaulatan kami.
Tidak ada maksud kami untuk membuat undang-undang ini adalah untuk negara lain.
Itu Pak Benny Kaharman mengatakan seperti itu.
Jadi pressure terhadap hal ini memang kuat sekali.
Pressure itu menurut saya adalah tersambung dengan kepentingan kepentingan politik di dalam negeri.
Ya itulah kemudian Pak Jokowi mungkin ya sebagai seorang presiden yang melihat hal-hal yang tersebut.
Mungkin dia berpikir.
Tetapi saya sudah mengetahui bahwasannya ini bukan berarti penundaan ini bukan berarti tidak disahkan.
Di dalam konteks Nasdem saya berharap.
Kalaupun ini adalah tidak disahkan sekarang ini.
Tetapi akan disahkan di dalam masa lain.
Tetapi tidak perlu lagi diulang dari awal.
Oke, oke, Pak Ifdal silahkan.
Ya, jadi rencana undang-undang KUHP ini sebetulnya sudah berusia sangat tua ya.
Mungkin lebih tua RUKUHP ini dibanding umur saya.
Itu udah karena apa, keinginan untuk mengganti kitab undang-undang hukum kolonial.
Nah, di bawah Pak Muladi ini.
Di bawah Pak Muladi ini sudah berusia kurang lebih dari 15 tahun.
Dan proses dengar pendapat dengan masyarakat itu sudah sangat luas.
Karena hampir setiap 5 tahun itu ini menjadi agenda RUKUHP ini.
Dan masukan masukan dari kalangan akademisi.
Kalangan tokoh tokoh termasuk Majelis Ulama Indonesia dan seterusnya.
Diminta pendapat mengenai RUKP.
Nah, mungkin karena suasana politik yang meninggi dalam 4 minggu terakhir ini.
Dan memang melihat ada resistensi juga yang tinggi.
Terhadap beberapa pasal yang belum didiskusikan lebih luas di dalam masyarakat.
Tadi seperti yang dikatakan Pak Taiful Hadi.
Misalnya komunitas luar negeri yang ada di Indonesia.
Yang diwakili oleh diplomat diplomatnya juga menyampaikan concern.
Mengenai substansi RUU ini.
Tapi bukan hanya komunitas apa.
diplomat saja yang menyampaikan keprihatinan.
Tapi juga banyak tokoh-tokoh yang lain.
Jadi semua itu didengarkan.
Tapi ternyata itu semua tidak cukup.
Nah, karena itulah presiden merasa perlu untuk ditunda dulu.
Karena perlu ada pembahasan beberapa yang banyak diangkat oleh publik.
Misalnya tentang unggas yang menyeberang ke pekarangan orang lain.
Kemudian gelandangan dan sebagainya.
Itu kan menjadi tertawaan itu.
Tapi sebetulnya itu ada filosofinya kenapa itu dikriminalisasi.
Tapi anyway, itu kan publik kita memang perlu waktu lah untuk memperdebatkan ini.
Nah, karena itu presiden meminta kepada DPR bagaimana kalau ini kita tunda.
Karena undang undang ini permintaan dari pemerintah.
Iya, memang ini undang-undang permintaan dari pemerintah, Mas Adi.
Tapi kalau misalnya Anda melihat apa ya?
Kekompakan yang terjadi sekarang.
Ini kan benar-benar berubah sekali dan memang di politik ini biasa.
Tapi ini sangat luar biasa di tahap-tahap akhir masa kerja DPR.
Seperti ini dengan dalam tanda kutip ada beberapa prestasi undang-undang yang kemudian menjadi kontroversi itu?
Ini adalah watak dasar dari kekuasaan politik, sharing power.
Kalau dilihat secara utuh tentang undang undang KPK, tentang RUU KUHP.
Ini diawali dari keinginan adanya rekonsiliasi antara dua kubu.
Cebong dan kampret.
Pintu masuknya adalah.
Soal itu ternyata.
Jadi kalau tidak ada rekonsiliasi berbasiskan sharing power, nggak selesai.
Semuanya ketika selesai masuklah Undang Undang MD 3 yang merevisi undang undang sebelumnya yang belum dilaksanakan itu.
Kemudian di mana komposisi MPR, pimpinan MPR.
yang begitu cepat penyelesaiannya
Pintu masuk itulah yang kemudian memuluskan begitu banyak undang undang yang ada di DPR.
Ini yang kemudian menjadi kisruh.
Kalau memang rancangan undang undang KPK, rancangan undang undang KUHP ini penting.
Menyangkut hajat hidup orang banyak atas nama kebaikan bangsa.
Kenapa dari awal tidak masuk dalam prolegnas, program legislasi nasional?
Itu mestinya dari awal sejak Jokowi jadi presiden atau tahun kedua.
Itu sudah mulai dibahas misalnya secara serius.
Atau misalnya dimasukkan dalam kampanye misalnya ya.
Itu iya salah satunya.
Yang kedua yang paling penting juga harus ada public.
Revisi Undang-Undang KPK masukan sebenarnya dalam kampanye.
Di DPR ini biasanya selalu memanggil pihak pihak terkait yang dianggap memiliki pengetahuan.
Potensi resistensi dan perlawanan.
Misalnya undang undang terkait politik itu dipanggil semua unsur.
Ada akademisi, ada kemudian aktivis.
Ada kemudian orang yang dianggap ngerti tentang statistik, tentang pemilu, diundang.
Sebagai masukan bahwa undang undang ini memang dipersiapkan begitu banyak.
Ini beda cerita.
Nggak ada angin, nggak ada surga, diputuskan dalam waktu sekedap.
Jadi orang teriak semua.
Giliran pemilu aja mereka digiring ke TPS.
Tapi giliran menentukan keputusan politik ini tidak dilibatkan.
Betul bahwa kewenangan untuk memutuskan segala hal terkait dengan undang undang ini.
Domain DPR dan pemerintah, iya.
Tapi ingat, publik ini hadir sebagai bagian untuk partisipasi.
Mengawal proses ini sedemokratis mungkin.
Oke, oke. Apakah kemudian suara mahasiswa
Suara publik, beberapa akademisi, Anda mengatakan ada sekitar 40 ya, 40.
Universitas atau tadi?
Kan kemarin ada misalnya 20 Universitas Muhammadiyah menolak rancangan undang-undang KPK.
Ada kelompok aktivis mahasiswa di Jogja, di Malang, di Surabaya, di Jakarta.
Ini seminggu ini berdenyut gitu.
Hanya sekedar ingin bertanya soal rancangan undang undang KPK.
Yang kedua tentang undang undang KUHP.
Ini kan sederhana, orang ingin bertanya, ini kok cepet banget sih gitu.
Oke, oke. Apakah kemudian suara-suara itu kemudian akan dipertimbangkan?
Menjadi pertimbangan pemerintah dan juga DPR nantinya.
Masih ada 3 kali paripurna ya, masih ada kesempatan untuk pembahasan.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, kita masih membahas. Sekarang pertanyaannya.
Apakah kemudian suara publik, suara mahasiswa ada ribuan sampai saat ini?
Besok rencananya masih akan ada gelombang unjuk rasa susulan dipertimbangkan.
Ya, saya kira pastilah kan di dalam sistem politik ini kan dikenal.
Apa namanya, input dan output.
Jadi apa yang ada di masyarakat itu menjadi bahan.
Bagi baik legislator maupun eksekutif.
Untuk diolah menjadi kebijakan.
Pasti akan didengarkan semua keprihatinan kelompok kelompok mahasiswa ini ya.
Terkait dengan undang undang yang mereka sebutkan.
Misalnya undang-undang kitab undang-undang hukum pidana.
Undang-undang KPK, undang-undang Minerba, undang-undang pesantren, undang-undang Pemasyarakatan.
Pemasyarakatan, undang-undang banyak undang-undang.
Kan presiden dalam.
Pernyataannya tadi kan juga sudah mengatakan.
Undang-undang KPK juga mengatakan.
RUKHP ini juga meminta menunda.
Jadi bukan hanya.
Tapi juga pertanahan.
Itu juga menjadi concern presiden setelah.
Yang berkembang di masa akan.
Tapi kan bolanya.
Nanti di DPR karena DPR lah yang akan.
Dilempar langsung ke sampingnya nih.
Ada di DPR.
Karena memang dalam sistem kita.
Dalam sistem kita ini kan undang undang dibuat bersama sama.
Legislatif dan eksekutif.
Kalau di sistem presidensial yang
Legislasi itu hanya pada.
Sedangkan pemerintah eksekutif nggak punya.
Urusan membahas undang-undang.
Mengajukan undang-undang itu sepenuhnya.
Punya legislator, apa yang punya.
Eksekutif, eksekutif punya.
Nah, tapi.
Karena kita tidak sistem presidensial.
Murni kita bersama-sama.
Jadi ada yang inisiatif.
DPR, ada yang inisiatif pemerintah.
Itu yang diolah dan itu.
Dari masyarakat. Misalnya Pak Taufik.
Ini dari dapil mana dia akan.
Masyarakat yang dia wakili seperti itu.
Oke, Pak Taufik.
Apakah masih menjadi.
Oke, oke, baiklah.
Kalau gitu, Mas Adi optimis nggak?
Suaranya teman-teman bakal didengar?
Ya, agak berat lah menurut saya.
Karena prosesnya ini telat.
Semuanya sudah disahkan. Penundaan.
RKUHP itu sebenarnya sebagai.
Upaya pertimbangan pemerintah sebenarnya.
Karena begitu banyak resistensi dan tekanan tekanan.
Publik. Tapi prinsipnya begini.
Jadi banyak yang protes tentang.
RUKHP, undang undang KPK selama ini.
Adalah orang yang selama ini pro Jokowi dan pro pemerintah.
Artinya mereka memang.
Berjuang atas nama nilai, values.
Kalau dilihat misalnya di Jogja.
Di Surabaya dan di Bali adalah komunitas komunitas.
Daerah yang memenangkan Jokowi secara mutlak.
Itu artinya bahwa.
Ketika Jokowi dipilih oleh mayoritas.
Rakyat Indonesia ketika salah juga.
Dikritik. Mereka memilih bukan.
Memberikan cek kosong. Harus ada.
Cek bersih di sana bahwa.
Semua apa yang dilakukan oleh Jokowi.
Satu, melibatkan rakyat, yang kedua tidak.
Menimbulkan kegaduhan sehingga semuanya bisa.
Dipantau secara akumulatif.
Inilah yang saya kira denyut nadi.
Masyarakat harus dibaca. Jangan sampai.
Proses penegakan hukum tentang.
KUHP ini justru akan membuat.
Proses demokratisasi kita ini berlambat.
Yang kedua yang paling penting.
Ini sebenarnya adalah isu.
Mestinya kalau seperti Indonesia isunya adalah.
Tentang lingkungan hidup, perubahan.
Iklim, climate change, dan seterusnya.
Karena sudah mapan, sudah selesai.
Dengan isu isu demokratisasi.
Sudah selesai dengan isu isu korupsi.
Kita maju, tapi isunya masih isu.
Paradoks menurut saya. Inilah yang harus.
Ditangkap semangatnya oleh DPR dan pemerintah.
Kita itu mau running agak cepat.
Bukan mundur lagi ke isunya.
Apakah akan dipertimbangkan?
Saya sudah sampaikan tadi.
Kita membahas RKUHP itu adalah.
Sejak saya itu bergabung.
Dengan Komisi 3 5 tahun yang lalu.
Ketika kemudian kita memutuskan.
Untuk membahas RKUHP.
Adalah semua elemen masyarakat diundang.
Tidak ada yang tidak diundang.
Diundang LSM, diundang.
Diundang kemudian tokoh masyarakat.
Semuanya tidak ada yang tidak diundang.
Agar memberikan masukan.
Kepada KUHP ini.
Nah, setelah itu mengerucut.
Misalnya ada pasal. Saya.
Ditentang oleh LSM.
Tetapi didukung sepenuhnya oleh.
Ditentang sepenuhnya oleh LSM.
Tetapi didukung sepenuhnya oleh.
Anggota DPR bagaimana membuat.
Sebuah pasal yang kemudian adalah.
Kedua hal itu, kedua pihak itu.
Teraspirasi, tersalurkan aspirasi.
Di sana. Tetapi tidak bisa.
Mutlak-mutlakan dan kami harus memutuskan.
Jadi bukan berarti kami tidak.
Memandang hal tersebut. Kalau sekarang ini.
Adalah yang memaksa.
Menunda, tetapi ada pihak.
Yang menghendaki agar ini disahkan.
Lantas bagaimana kita harus
Bersikap. Kalau kita di DPR.
Mengatakan bahwasanya kalau ini adalah.
Seperti itu tidak bisa kita.
Terombang ambing di antara kepastian.
Ya dan tidak.
Kita harus memutuskan.
Kalau kita tidak putuskan.
Itulah kemudian kita ada dicerca sebelah.
Ini kita memutuskan adalah.
Cerita sebelah sini. Jadi.
Menurut saya kita harus memutuskan.
Saya cuma dalam konteks fraksi.
Antara pembicaraan antara DPR dengan.
Dan itulah yang didukung oleh Nasdem.
Oke, tidak ada ruang lagi.
Tidak ada ruang lagi sepertinya ya.
Tidak ada ruang lagi untuk pembahasan.
Juga tidak ada ruang lagi untuk dialog ini.
Karena kita waktunya sudah terbatas.
Terima kasih ya Bapak-bapak sudah bergabung.
Pada malam hari ini kita lihat.
Apakah ini kemudian.
Yang diputuskan malam hari ini.
Kemudian yang disampaikan Presiden Jokowi.
Tadi kemudian sudah bisa.
Meredam gelombang massa.
Sepanjang hari ini atau mungkin besok.
Akan bertambah ketika ada paripurna DPR.
Dan kemudian perwakilan pemerintah besok.
Akan secara resmi menyampaikan sesuatu, menyampaikan.
Pandangannya di DPR.
Kita lihat besok seperti apa.
Terima kasih Mas Adi, terima kasih Pak Taufik.
Pak Ifdal, terima kasih banyak.
Dialog ini sekaligus menutup perjumpaan kita.
Malam ini CNN Indonesia Prime News.
Bisa Anda saksikan melalui streaming di
Cnnindonesia.com viral hadir sesaat lagi.
Saya Putri Ayu Ningtyas, terima kasih, selamat malam.